Benar, Gusti Prabu.
Seperti kita ketahui.
Prabu Amuk Marugul terbukti terlibat dalam pemberontakan ini.
Bahkan Prabu Amuk Marugul terlihat mencuri pusaka utama Pajajaran.
Yakni Kujang Kembar.
Aku ingin menyampaikan.
Rasa bela sungkawa yang sedalam dalam.
Kepada para punggawa.
Dan para prajurit yang telah gugur.
Semoga arwah mereka.
Di sisi Yang Maha Pencipta.
Dan penghargaan yang setinggi tingginya.
Bagi mereka yang telah gugur.
Dan untuk keluarga yang sudah ditinggalkan.
Kabarkan kepada mereka.
Jika kehidupan mereka.
Akan menjadi tanggung jawab istana.
Mulai dari sekarang.
Usut semua demam.
Dan semua yang sudah terlibat di dalam pemberontakan ini.
Mereka harus mendapatkan hukuman yang setimpal.
Atas pengkhianatan mereka.
Dan kejar pula.
Para pemberontak yang sudah lama.
dan kejar pula

Bisa.
Memutuskan hukuman untuk mereka.
Jangan sampai mereka menyebarkan bibit-bibit pemberontakan.
Di kalangan rakyat Pajajaran.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Bagaimana dengan kakak ipar Gusti Prabu?
Raka Amuk Marugul.
Benar, Gusti Prabu.
Seperti kita ketahui.
Prabu Amuk Marugul.
Dalam pemberontakan ini.
Aku
Bahkan Prabu Amuk Marugul.
Terlihat mencuri pusaka.
Bawa dia hidup-hidup.
Yang akan menjatuhkan.
Perbuatannya selama ini.
Kenapa Raka Amuk Marugul bisa berbuat seceroboh itu?
Kenapa dia berkhianat pada Pajajaran?
Apa yang sebenarnya dia pikirkan?
Tapi itu tidak penting.
Yang penting apa yang akan terjadi.
Jika para punggawa berhasil menangkap Raka Amuk Marugul.
Raka bisa dihukum mati.
Aku tidak boleh membiarkan ini terjadi.
Apa yang harus aku lakukan untuk menyelamatkan Raka dari hukuman Kanda Prabu?
Rangga Buana. Aku mendengar langkah kaki.
Sepertinya ada yang mengikuti kita.
Untuk saat ini.
Tidak mungkin kita menghadapi mereka.
Kita pergi ke tempat yang aman.
Kita bisa bertemu di sini.
Saudaraku Amuk Marugul.
Prajurit.
Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Sang penguasa Japura.
Saudaramu Ranggabuana.
Kalian jangan khawatir.
Jangan khawatir, saudaraku.
Akan selalu bersama kalian.
Kau memang terlalu besar mulut.
Kalau kau benar-benar setia pada Rangga Buana.
Ke mana saja kau selama ini?
Kau sibuk menyelamatkan diri.
Sangat tahu diri, Nyai.
Kalian memandangku sebelah mata.
Benar-benar sangat tidak percaya kepadaku.
Menjadi seorang senopati pun.
Benar-benar sangat tidak percaya kepadaku.
Aku menghilang saja.
Aku merepotkan kalian semua.
Amuk Marugul, saudaraku.
Aku merendahkan kemampuanmu.
Aku tidak akan melakukannya itu lagi.
Tidak apa-apa, saudaraku.
Apa yang harus kita lakukan sekarang?
Tidak ada jalan lain.
Kita harus pergi ke kerajaan Pajajaran.
Untuk memohon ampun.
Kepada Rai Prabu Siliwangi.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Aku akan membawa kalian.
Ke kerajaan Pajajaran.
Untuk bertekuk lutut.
Di hadapan Rai Prabu Siliwangi.
Nah, dengarkan baik-baik.
Aku Rangga Buana tidak akan berlutut di hadapan Siliwangi.